Saya kan? Jawab. Siapa yang nyuruh kalian? Sakti, Sakti, Sakti. Kamu ngapain sih? Ini kenapa sih? Sepertinya ada yang ngikutin saya, Lina. Dan mereka inilah orangnya. Ini ada
Kejadian yang kemarin. Mungkin saja. Sakti, sebenarnya ada apa sih? Pah, Pah, tunggu, Pah.
Sakti percaya soal ilmu harimau itu.
Papa tolong jujur sama Sakti.
Siapa Mama Sakti sebenarnya?
Ada di mana dia, Pa?
Kalau soal itu kamu tanyakan.
Papa tidak sanggup.
Tapi kalau kamu masih ingin tahu banyak tentang ibumu,
Tanya pada Sam.
Baru kali ini saya lihat Papa sedih.
Apa yang sebenarnya terjadi dengan mamaku?
Tunggu apa lagi kau udah?
Hanya ini yang tersisa.
Apo ini udah?
Itu yang di pinggir itu udah Sam.
Basamo dengan Kiratus papamu.
Nan di tengah tuh, itulah ibumu.
Bayi yang digendong ini siapa dah?
Waktu itu kamu masih kecil.
Belum mengerti peristiwa kesedihan itu.
Memang apa yang terjadi dah?
Ibumu telah menduo papamu karena laki-laki itu.
Dia ingin menguasai harta semuanya papamu.
Dia meracuni.
Bahkan ingin membunuh kamu.
Cinto kepada lelaki lain.
Itulah yang membuat mama kamu tuh gelap mata.
Setelah beberapa kali percobaan pembunuhan yang gagal.
Diketahui oleh papa kamu.
Dengan berat hati.
Jauh, jauh perginya.
Lalu sekarang di mana ibuku dah?
Ibu kamu balik ke Sumatera.
Tapi kabar yang terakhir udah dapat.
Ibu kamu sudah meninggal di sana.
Karena kasus besar perampokan di sana.
Bersama dengan
Laki-laki pilihan itu.
Dengan kekasih gelapnya itu.
Biasa ibumu hidup enak dengan Kiratus.
Ndak sanggup dia hidup susah.
Dengan laki-laki lain.
Jadilah pilihannya merampok.
Itulah yang udah tahu.
Berarti saya ini ada keturunan Sumatera dah.
Itulah yang membuat kamu kuat.
Karena kamu ada keturunan Sumatera.
Papa kamu melarang.
Kalau kamu untuk membawakan bahasa Minang.
Bahkan kebudayaan Sumatera.
Tapi wajar sih kalau papa seperti itu dah.
Syukurlah kalau kamu udah tahu.
Janganlah kamu mengungkit-ungkit masa lalu papamu.
aku sudah tahu
aku harus tahu
saat apa baru cuma kuliah ya

Kamu dapat.

mau asyik asyik african st

nah ini dia ayo sarapan

Gak mau bareng sama ayah?
Bang, abang jangan mikir macam-macam dulu.
Siapa tahu Kay itu buru-buru karena lagi ada tugas kelompok.
Terus harus diberesin sama temen temennya.
Sakti mana sih? Katanya mau jemput.
Kok gak diangkat sih?
Yes, akhirnya dateng juga.
Siapa sebenarnya orang-orang itu?
Beberapa hari ini kenapa mereka selalu saja mengikuti saya?
Apa yang sebenarnya mereka inginkan?
Kok Sakti belok ya?
Kan dia udah liat gue.
Ke mana perginya itu anak?
Kak, kami cuma lewat kok.
Cuma lewat mengapo kalian bersembunyi di balik pohon?
Gak mungkin kalian cuma lewat.
Sejak saya keluar rumah kalian ngikutin saya kan?
Siapa yang nyuruh kalian?
kamu ngapain sih
Sih?
Dan mereka inilah orangnya.
Ini ada hubungannya sama kejadian yang kemarin.
Sakti, sebenarnya ada apa sih?
Ayo kita balik saja ke kampus, Lin.
Soal kemarin gak usah dibahas lah.
Hari ini aku sengaja, Lin, gak bawa mobil.
Aku ke sini mau lihat rekaman CCTV yang tadi malam.
Aku juga belum sempat tengok, Kay.
Karena semalam situasinya.
Kalau gitu aku mau lihat sekarang.
Kau duduklah situ dulu.
Di dalam rumah masih ada ayah.
Aku sangat yakin, Lam.
Menurut artikel yang aku baca,
Memang banyak legenda manusia harimau di Indonesia.
Ada yang dari Jawa, dari Bali.
Dan yang paling banyak itu di Pulau Sumatera.
Aku juga sering dengar soal itu, Kay.
Dari asalku sana, Bengkulu.
Konon ada manusia harimau.